Calon Wakil Gubernur petahana Djarot Saiful Hidayat menghadiri acara bakti sosial atau bakso sekaligus belusuan di wilayah Grogol Utara, Jakarta Selatan.
Jarod juga meninjau ruang publik terpadu ramah anak Kemandoran.
Jarod menjelaskan program Baksos adalah bagian kampanye yang memberikan manfaat langsung ke masyarakat.
Menurut Jarod, meski Pemprov DKI Jakarta membagikan kartu Jakarta Sehat, program Baksos dapat melayani masyarakat yang memiliki keluhan sakit.
Jarod juga menyempatkan untuk menyapa warga sekaligus meninjau RPTRA Pemandoran.
Di akhir belusukan, Jarod menyinggung perihal perlakuan tidak menyenangkan yang dialaminya saat menghadiri haul Super Semar di Masjid Atin Sabtu malam.
Menurut Jarod, dirinya telah memaafkan oknum yang melecehkannya saat itu.
Jarod mengimbau agar Pilkada DKI putaran kedua tidak membenturkan isu SARA sebagai alat kampanye.
Nah, kayak kemarin tidak apa-apa, maafkan saja, tidak apa-apa ya.
Tidak apa-apa, karena apa? Hatinya masih ditutupin oleh amarah, masih gelap.
Ini saya nggak suka ini yang hoax ini.
Katanya saya dipukuli kek, nggak bener.
Ada yang begitu ngomong, sampai aku ditelepon malam-malam sama teman-teman, apa betul? Enggak benar.
Yang dipukul itu pengawal saya.